Meski jumlah kasus positif COVID-19 terus bertambah,
Pemerintah Indonesia masih enggan mengambil opsi lockdown atau penguncian.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan virus corona Ahmad Yurianto mengatakan,
COVID-19 tidak semata-mata permasalahan kesehatan.
Pemerintah telah mempertimbangkan seluruh aspek yang terdampak COVID-19.
Kami belum menempatkan opsi lockdown.
Karena ternyata Korea sendiri begitu setelah memutuskan lockdown.
Kasusnya menjadi tidak terkendali, sekarang dibuka lagi dan turun.
Ingat, kita tidak akan menutup satu daerah dan membiarkan daerah itu mengalami penularan sampai habis.
Tetapi kita yang harus dilakukan adalah segera cari sumber penyebaran dan kemudian isolasi.
Sementara itu, PLT Deputi 2 Kantor Staf Kepresidenan Abednego Tarigan menegaskan.
Hingga saat ini protokol lockdown belum menjadi opsi dalam penanganan virus corona.
Pemerintah justru memperkuat pendeteksian serta penelusuran dari setiap kasus positif corona yang muncul.
Nah, terkait dengan lockdown ini belum menjadi pilihan sampai dengan sekarang.
Karena yang harus dilakukan saat ini itu adalah bagaimana memperkuat kontak tracing.
Kemudian juga bagaimana membangun kesadaran publik.
Dan kemudian juga bagaimana aktivitas-aktivitas dalam jumlah besar itu bisa dibatasi.
Sehingga memang proses pencegahan itu bisa dilakukan.
Hal berbeda diutarakan anggota Dewan Perwakilan Rakyat DPR.
Saleh Partaonan Daulay yang menilai opsi lockdown masih tetap dibuka.
Karantina wilayah namanya. Menurut saya pemerintah tetap harus mempersiapkan diri.
Pemerintah harus mempersiapkan diri jika suatu waktu nanti ternyata itu diperlukan.
Jangan sampai nanti tiba-tiba diperlukan, tapi pemerintah nggak siap.
Karena tadi konsekuensinya kan luas sekali, konsekuensi ekonomi, sosial.
Kemudian konsekuensi yang lain-lainnya itu memang harus ditanggung oleh pemerintah.
Masih belum dipertimbangkannya opsi lockdown oleh pemerintah lantaran pemerintah saat ini.
Lebih memilih mengambil opsi menekan virus corona.
Dengan cara mengimbau masyarakat membatasi aktivitas baik secara pribadi atau komunitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.